Inilah sentra unit kegiatan masyarakat pembuatan batik Sasambo.
Yang berada di wilayah Desa Perampuan, Kecamatan Labu Api, Kabupaten Lombok Barat, Nusa Tenggara Barat.
Di sini Anda akan menyaksikan rumitnya tiap tahap pembuatan batik Sasambo.
Proses pembuatan batik Sasambo membutuhkan proses yang hampir sama.
Yang dimulai dengan proses menggambar desain, pewarnaan, hingga pencelupan.
Namun yang membedakan corak batik Sasambo dengan batik lainnya adalah.
Konsep perpaduan corak tiga suku yang ada di Nusa Tenggara Barat.
Dalam satu lembar kain yang diproduksi tersebut terdapat tiga corak yang digambarkan.
Mewakili suku Sasak Lombok, suku Samawa Sumbawa, dan suku Mbojo Bima.
Kolaborasi tiga corak yang menggambarkan tiga suku di Provinsi Nusa Tenggara Barat itu.
Menjadi daya tarik yang kuat bagi keberlanjutan pengembangan batik di Nusa Tenggara Barat saat ini.

Ngajak kan. Kebetulan juga sekarang bulan ini gitu Dinas Pendidikan Kota atau Wali Kota Mataram mewajibkan semua ASN untuk memakai ini.
Ada empat unsur yang selalu menghiasi batik Sasambo khas Nusa Tenggara Barat ini.
Pertama merupakan corak pernak-pernik budaya Nusa Tenggara Barat.
Kedua adalah keindahan alam.
Program unggulan pemerintah yang dituangkan dalam corak batik Sasambo.
Dan keempat adalah kekayaan kuliner yang dimiliki oleh setiap daerah di Nusa Tenggara Barat.
Pertama, kita mengambil corak motif batik Sasambo ini dari pernak-pernik budaya Nusa Tenggara Barat.
Kita memperkenalkan keindahan alam Nusa Tenggara Barat melalui batik Sasambo.
Keindahan pantainya, keindahan gunungnya yang terkenal dengan Rinjani dan Tambora.
Kemudian kita artinya berpartisipasi untuk menceritakan program-program unggulan pemerintah kita.
Baik pemerintah provinsi maupun kabupaten kota.
Selain motif-motif tersebut, ada juga motif unik terkait peristiwa alam yang menjadi desain corak batik Sasambo ini.
Seperti motif gempa atau lindur yang bercorak grafik seismograf yang mengingatkan akan kejadian gempa dahsyat yang pernah terjadi di Lombok tahun
2018 lalu dan menewaskan.
Selain itu, motif kuliner seperti pelecing kangkung khas Lombok juga tak luput menjadi desain yang unik. Kebetulan saya yang
Lalu Rahmat Junaidi, Lombok Barat, Nusa Tenggara Barat.